Kita ke Sulawesi Selatan. Pejabat pemerintah Kota Makassar dilantik di Taman Makam Pahlawan Panaikang, Makassar, Selasa kemarin.
Ya, ternyata pelantikan ini digelar di tengah makam dengan harapan para pejabat menjauhi korupsi dan selalu ingat akan kematian.
Pejabat di lingkup pemerintah Kota Makassar mengikuti pelantikan di Taman Makam Pahlawan Panaikang Makassar Selasa pagi.
Pejabat eselon 2, 3, dan badan pengawas ini berasal dari berbagai SKPD Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Mereka dilantik di bawah terik matahari tanpa naungan tenda dan kursi.
Wali Kota Makassar Muhammad Ramadan Pomanto sengaja mengadakan pelantikan dengan konsep ini.
Agar para pejabat yang dilantik bisa menghargai dan mengikuti semangat para pahlawan.
Dengan dilantik di pemakaman, para pejabat juga diharapkan selalu mengingat kematian.
sehingga tidak terlalu banyak yang terjadi
Goda untuk korupsi.
Pancasila dipertahankan dengan darah.
Nah, terus kita sendiri apa yang kita pertahankan?
Dedikasi dan credibility.
Maka itu pesan pertama.
Yang kedua, jabatan itu tidak kekal.
Orang akan mati, kita akan pertanggungjawabkan dan jabatan bisa menyelamatkan kita. وأصحابه أجمعين أما بعد.
Para pejabat juga mendapatkan ceramah agama dan siraman rohani yang disampaikan oleh seorang mubalig.
Usai pelantikan, Wali Kota Makassar dan pejabat baru ini melakukan ziarah makam pahlawan Indonesia.
Ibnu Munsir, Makassar, Sulawesi Selatan.